Kenapa, Rin?
Gue bingung deh, semenjak ada lo di sekolah ini tuh anak IPA IPS makin runyam ya.
Apa hubungannya sama gue?
Ya, setau gue nih ya, Rifki tuh anaknya gak senekat itu.
Apalagi sampai bikin Aldino masuk rumah sakit.
Ya bukan salah gue lah. Yang salah itu aturan kalian, anak IPA IPS, lebay banget.
Aku lupa kenalin kamu ke papa aku.
Pa, ini Michelle, teman sekelas Aldino, yang udah nolongin dan anterin Aldino ke rumah sakit.
Terima kasih ya, Michelle, kamu udah nolongin anak saya.
Yaudah kalau gitu saya pamit duluan ya, Om.
Makasih ya, Sel.
Ki, Ki, Ki, Ki, kamu dari mana aja jam segini baru pulang?
Kiki, dengerin papa ya.
Cukup Papa sama Pak Rudi aja yang hubungannya panas.
Kamu sama Aldino jangan ikut ikutan bermusuhan ya.
Pa, Aldino yang suka cari masalah sama Rifki. Rifki gak pernah cari masalah.
Aldino tuh orangnya playing victim, suka hobi drama gak jelas.
Tapi Papa harap sama kamu. Kamu nggak usah ladenin Aldino. Kamu jangan cari masalah sama Aldino. Oke, ya.
Oke, sekarang gini, Rifki tanya sama papa ya. Kenapa waktu itu papa cari masalah sama papanya Aldino?
Bukan papa yang salah, nak. Tapi Pak Rudi.
Oh, iya, tapi yang jelas ya, Pak.
Gegara masalah itu, Rifki jadi kehilangan mama.
Tapi Papa tuh udah berapa kali sih jelasin sama kamu.
Almarhum mama kamu tuh meninggal. Ki, Rifki.
rifki udah bangun lu
Bangun lu. Rifki, Rifki, udah, udah, udah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ibu sayang.
Kayaknya ibu kecapean.
Masuk angin nih, baru pulang dari luar kota.
Boleh, sekalian minyak angin ya.
Ya udah. Oh ya, kalau ibu lapar mau makan itu El tadi habis masak masih ada sisa.
Kok lo masih di sini?
Takut diomelin bokap lo ya?
Bisa muncul tiba-tiba di sini loh.
Tapi asal lo tau aja ya.
Gua cuma takut dua hal di dunia ini.
Yang pertama gue cuma takut sama Tuhan.
Dan gue takut kalau motor gue itu mogok.
Dia salah apa coba?
Gara-gara anak IPS kalah sama anak IPA pertandingan tadi.
Anak IPS itu punya jiwa yang sportif.
Kalau menang nggak masalah.
Sportif tapi suka gebukin anak orang.
Udah ya, anak baru gak usah kepo.
Nanti juga lo tau sendiri kok.
Lu kenapa sih ngeselin banget jadi orang?
Lu kenapa sih mau banget ya ngobrol sama gue?
Gue cuma mau nanya lu kenapa gebukin si Aldino.
Udah itu doang kok.
Gak usah GR deh.
Males ah jawabnya.
Lu kepo banget.
Di antara lo males atau lo emang demen aja nyari masalah.
Kan kepo banget kan?
Sal, lo tau gak kalau orang kepo tuh tandanya suka.
Lo tuh jangan ngambek.
Lo makin cantik kalau ngambek.
Mau ke mana?
Gak usah kepo lu.
Kenapa, Rin?
Gue bingung deh, semenjak ada lo di sekolah ini tuh anak IPA IPS makin runyam ya.
Apa hubungannya sama gue?
Ya, setau gue nih ya, Rifki tuh anaknya gak senekat itu.
Apalagi sampai bikin Aldino masuk rumah sakit.
Ya bukan salah gue lah.
Yang salah itu aturan kalian anak IPA IPS.

iya itu bukan sesuatu
Lo itu bukan salah lo.
Itu kejadian kayak kemarin gak akan terjadi, tau gak?
Emang salah gue apaan?
Yaudah, makasih ya.
Buat Aldino yuk. Yuk.
Babe ikutan aja.
Eh, lo kok masih bisa santai aja sih? Oh.
Percaya nih sama gue. Pasti bentar lagi lo dipanggil Bu Naila ke guru BK.
Santai aja, lagi pula kan gue berantemnya juga bukan di sekolah.
Lo tau sendiri kan?
Bukan Rifki namanya kalau nggak jago ngeles.
Oh, sumpah lumayan tahu dapatnya. Hai.
Kita lagi adain patungan nih buat Aldino.
Gak ada minimum kan?
Kawan, kau dipanggil Bu Naila sekarang.
Hei, kau juga anak baru.
Dipanggil ke ruang BK sekarang.
Weh, diam nggak? Nih.
Gara-gara lo gue dapet masalah.
Lo tau kan gue murid baru?
Malu tau gak sih?
Namanya juga hidup pasti punya masalah kan?
Tapi gue yang kena getahnya.
Tenang aja, getahnya nanti gue bersihin pakai senyuman manis gue.
Lo bisa serius dikit gak sih?
Atau lo tuh minta diseriusin ya jadi pacar gue?
Misi, Bu.
Kalian tahu kenapa kalian dipanggil ke sini?
Kamu itu satu-satunya saksi mata.
Silakan ceritakan sama kami yang sebenarnya.
Juga datang. Rifki, benar yang diceritakan Michelle? Iya.
Ada masalah apa kamu sama Aldino?
Kami dari pihak sekolah.
Untuk masalah ini.
Dan anak Bapak juga.
Sering bolos di jam pelajaran.
Kasih aja hukuman yang lain.
Saya tahu prestasi kamu bagus.